Menteri BUMN Erick Thohir menjawab persoalan Ranger media sosial yang sempat ramai karena dibicarakan dalam salah satu siniar di media sosial.
Erick mengaku memang mendorong perusahaan BUMN untuk aktif di media sosial, namun tidak ada satupun yang digunakan untuk dirinya secara pribadi.
Yang digadang-gadang akan menjadi bakal calon wakil presiden di Pilpres mendatang.
Erick lebih memilih melaporkan persoalan Ranger Medsos ini ke Dewan Pers.
Bahwa Erick Thohir ini menggencarkan manuver-manuver ranger-ranger sosial medianya juga nih untuk bisa mengulas politik.
Saya rasa itu adalah hal-hal yang salah besar.
Karena itu saya juga melapor ke Dewan Pers.
Saya sebagai orang media loh, saya bisa mengambil langkah-langkah hukum dengan ITE, tapi saya nggak mau.
Karena saya orang media.
Saya punya kesepakatan.
Kesepakatan bahwa media itu adalah bagian check and balance.
Ini era demokrasi.
Tapi yang kita mau apa? Jangan demokrasi.
Makanya saya ke Dewan Pers.
Era sosial media ini memberi peluang luar, apa peluang lah, peluang untuk perusahaan pun punya sosial media.
Nah, gimana konteksnya perusahaan-perusahaan BUMN?
Perusahaan BUMN ini dekat dengan pelayanan publik.
Saya memang mendorong agar perusahaan-perusahaan media BUMN itu punya sosial media.
Tapi Masya Allah, bukan buat saya.
Buat perusahaan itu.
Karena saya ini sebagai Menteri BUMN ada habisnya. Waktunya.